Saya cuma punya setengahnya. Gimana dong? Aduh, maaf nggak bisa. Soalnya ini udah kebijakan dari rumah sakit, Mbak. Aduh, suster, saya mohon kebijakan dari rumah sakit ini. Tolong, tolong bantu ibu saya. Kalau terjadi
Ternyata cari kerja di Jakarta itu susah juga ya.
Apalagi kalau nggak punya ijazah universitas.
Ibu, apa kabar, Bu?
Ah, abis nyoba cari kerjaan, Bu.
Eh, ibu masih jual jamu?
Kalau masih, saya siap bantu lagi, Bu.
Sekarang saya udah nggak bisa bantu kamu lagi.
Masalahnya sekarang saya jualan juga lagi sepi.
Udah jarang orang yang mau beli jamu gendong lagi, Wi.
Ya udah, makasih ya, Bu.
Mestinya aku nggak semarah itu sama Dewi.
Semua itu kan bukan salah Dewi.
Emang dasar perempuan dan anak laki-lakinya itu aja.
Nggak tahu terima kasih sama Dewi.
Dulu kan juga Dewi yang nolongin si Andre.
Dengar aku.
Yang mana?
Yang waktu di rumah sakit itu.
Dia manggil kamu ibu.
Pasti itu Dewi.
Iya kan, Halimah?
Itu bukan urusan kamu.
Halimah, dengar dulu.
Itu sekarang jadi urusanku.
Karena dia juga kan putriku.
Halimah, aku udah kehilangan Sita.
Dan aku nggak ingin kehilangan Dewi lagi.
Jadi tolong, aku ingin ketemu Dewi, Halimah.
Mas, kamu denger ya.
Sampai mati pun aku gak akan pernah membiarkan kamu ketemu sama Dewi.
Karena kamu sudah membiarkan aku kehilangan Sita untuk selama-lamanya.
Sekarang kamu pergi dari sini, Mas.
Aku mohon, Halimah.
Halimah! Halimah! Halimah! Pergi, aku bilang.

Dadaku sakit.
Ibu.
Ya Allah, Ibu.
Oh ya Allah.
Ya Allah, Ibu.
Tahan sampai rumah sakit ya.
Ibu yang kuat.
Ya Allah.
Tolong lindungilah ibu.
Jangan sampai ibu kenapa-napa.
Bentar lagi sampai rumah sakit ya.
Ibu yang kuat ya.
Ibu yang kuat ya. Ayo, Bu.
Ibu pasti bisa.
Ibu udah nggak kuat, Wi. Ibu jangan ngomong kayak gitu. Dewi nggak.
Ibu yang kuat ya.
Ibu. Ibu.
Ibu. Ibu. Ibu. Ibu bangun.
Ibu bangun.
Ibu.
Ibu jangan tinggalin Dewi.
Ibu bangun.
Apa? 100.000, mah? Tapi saya cuma punya setengahnya. Gimana dong?
Soalnya ini udah kebijakan dari rumah sakit, Mbak.
Aduh, suster, saya mohon kebijakan di rumah sakit ini. Tolong, tolong bantu ibu saya.
Kalau terjadi apa-apa gimana?
Maaf, saya juga nggak bisa bantu, Mbak.
Ada apa ini?
Ini dok, Mbak ini minta ibunya diperiksa, sedangkan dia nggak bisa bayar uang mukanya, dok.
Biar nanti saya yang tanggung biayanya. Saya akan periksa ibu Mbak sekarang.
Suster, tolong bawa ibu ini segera ke
UGD ya.
Alhamdulillah ya Allah.
Kelihatan Ibu Mbak sudah lama menderita penyakit ini.
Akhir-akhir ini sesak nafasnya sering kambuh ya?
Iya betul, Dok.
Ibu Mbak harus dirawat beberapa hari di rumah sakit.
Kita akan coba dengan terapi oksigen supaya penyakitnya bisa berkurang.
Tapi biayanya cukup mahal.
ibu mbak berhenti
ibu mbak berhenti
ibu mbak berhenti
ibu mbak berhenti
ibu mbak berhenti
Gini, gimana kalau ibu saya diterapi dulu? Sekarang juga saya akan coba cari uang buat uang muka pengobatannya.
Saya akan coba untuk berbicara dengan pihak manajemen rumah sakit, apalagi keadaan Ibu Mbak cukup parah.
Harusnya sih mereka mau mengerti.
Tapi paling lambat, ibu Mbak besok harus diterapi.
Dan saya akan bantu.
Terima kasih, dokter.
Baik, saya permisi dulu.
Mai, Mai, ngapain di sini?
Terus gimana, Ibu?
Sekarang udah dirawat di rumah sakit.
Tapi kata dokter, biayanya cukup mahal, Mai.
Ini pasti gara-gara ibu marah sama Teteh soal Andre kemarin kan?
Teh, Maya minta deh sama Teteh.
Bisa nggak Teteh dengerin aja kata-kata Ibu?
Teteh kan tahu teh penyakit ibu tuh karena pikiran.
Jadi tuh ibu harus dalam keadaan tenang, Teh.
Iya, Mai, Teteh tahu.
Ini semua kesalahan Teteh.
Teh, kalau Maya punya, Teteh nggak usah minta, Maya langsung kasih ke Teteh.
Masalahnya dari kemarin aja Maya nggak dibayar, Teh.
Mereka kan harus ganti rugi.
Aduh, gimana ya?
Ya udah, sekarang kamu bantuin Teteh temenin ibu ya.
Teteh mau cari uang dulu.
Maaf Bu, saya boleh pinjam uang?
Ibu saya lagi sakit, butuh biaya yang banyak.
Ya, si Mbak ini. Kita ini kan sama-sama susah.
Buat makan sehari-hari aja susah.
Ya Allah, di mana lagi aku harus mencari uang untuk menolong ibu?
Yang bener, Mas.
Ya lah, Mbak, 150 udah bagus.
Ya, paling mentok mah 160 lah.
Mana handphone juga model lama lagi.
Tapi ya nggak apa-apa deh.
Ya udah, Mas.
Tapi kekurangannya aku cari di mana ya?
aku bisa percaya mas
Tolong tunjukin satu jalan supaya aku bisa nolongin ibu.
Keadaan ibu sangat parah ya Allah.
Aku takut terjadi apa-apa.
Apa aku harus jual cincin ini?
Tapi ini satu-satunya peninggalan Bapak.
Tapi kalau enggak,
Ibu gak akan ketolong.
Aku gadein aja.